Memasuki bulan Ramadan, stok minyak goreng merek Minyak Kita habis di pasar terbesar di Ponorogo, Jawa Timur.
Dan kelangkaan Minyakita ini terjadi ketika permintaan juga semakin meningkat.
Kelangkaan Minyakita terpantau di Pasar Legi Ponorogo pada Kamis siang.
Di mana beberapa lapak bahkan sudah tidak memiliki stok minyak kita sejak 2 pekan hingga sebulan lalu.
Para pedagang menjual merek lain untuk bisa memenuhi permintaan konsumen yang juga terus meningkat.
Terlebih memasuki bulan puasa.
Minyak kita diburu konsumen karena harganya yang murah.
Jika ada di toko kelontong, Minyakita dijual dengan harga lebih mahal di kisaran 17 hingga 18 ribu rupiah.
Bulan nggak ada. Bulan ya. Barang memang biasanya ada, tapi terus suruh membundling atau gimana itu? Nah, di sini ya dibanding-banding itu kayak ada sedikit, tapi sekarang nggak ada sama sekali.